Kampung Pengauban, Desa Jangkurang, Kecamatan Leles, Garut, Jawa Barat mendadak viral.
Perkampungan di lereng Gunung Pangauban ini disebut sebagai Kampung Sultan.
Penyebabnya, di kampung ini terdapat deretan rumah megah layaknya Istana Sultan.
Puluhan rumah dibangun dengan ornamen nyaris sama menggunakan pilar besar yang menjulang.
Pagar-pagar tinggi dengan ornamen glamor semakin memperkental ciri kampung para sultan.
Warga dikenal selama puluhan tahun menggeluti usaha produksi tas sekolah dan tas lainnya.
Salah satu pemilik rumah mewah di Kampung Sultan bernama Amang.
Ia sudah 20 tahun lamanya menggeluti bisnis tas.
Kekayaan yang didapat bukan secara instan, melainkan perjuangan keras.
Tak hanya mencukupi kehidupan keluarga, usahanya ini mampu menciptakan lapangan pekerjaan di kampungnya.
Model tasnya, model pemasarannya, ya dicoba-coba.
Kemudian Bapak buka sendiri.
Buka sendiri, alhamdulillah sedikit-sedikit jalan-jalan.
Sudah berapa tahun kurang lebih, Pak?
Kurang lebih mah 20 tahun ada lah.
Pihak desa setempat memastikan puluhan rumah mewah bukan milik Sultan sungguhan.
Penghuninya merupakan warga sekitar yang dikenal sebagai pengusaha kaya raya.
Hampir 50 lah lebih. Oh, 50. 70-an.
Pak, memang betul rumah-rumahnya memang bagus-bagus gitu.
Semuanya rata-rata jualan tas begitu?
Warga Pangauban dari Babakan Suama sampai Sukasima itu pengrajin tas semua.
Tas yang diproduksi dijual ke luar kota mulai Jakarta, Medan, hingga Bukit Tinggi.
Penghasilan dari jualan tas ini digunakan membangun rumah bak istana.
Deden Rahadian, Garut, Jawa Barat.